Kamu mengenali ayahandaku?
Aku tidak akan percaya begitu saja.
Sebelum aku buktikan sendiri.
aku akan menang

Kenapa mereka melempar?
Jurus itu kepadaku. Ya! Jangan pernah menyebut nama Kian Santang di hadapan.
Depanku. Tidak ada gunanya kalian memuji-puji dia setinggi langit. Karena dia sudah mati. Raden.
Kian Santang meninggal.
Aku belum dengar kabar ini. Apa berita itu benar?
Tidak mungkin. Aku melihatnya.
Sendiri, Raden Kian Santang masih hidup. Kian Santang masih hidup. Benar, Raden. Aku melihatnya sendiri.
Aku tidak berbohong. Sehari yang lalu aku melihatnya melalui kampung ini. Dia menuju
Japura. Raden Surawisesa. Siapa kau?
Paman Curaling, orang kepercayaannya Gusti Amuk Marugul. Eleh eleh, mending lupa, Aden. Sepertinya aku mengingat.
Japura. Paman, tolong jawab pertanyaanku. Apakah Kian
Santang masih hidup dan sedang menuju ke Japura. Eleh, eleh, bener Raden. Raden Kian Santang teh masih hidup. Tapi.
Mati. Sebentar.
Lagi mati, Raden. Hukuman mati. Raden, hukuman mati. Sekarang teh Raden.
Kian Santang sedang di penjara. Menunggu.
Dia masih hidup. Paman, tolong beritahu keberadaan.
Baik, Raden. Mari, Den. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirobbilalamin. Bagaimana keadaan ibunda saat ini?
Sudah, Nyai. Sudah, saudaraku.
Minggir kau Marugul.
Biar aku hajar orang ini.
Nyai Rompang, kamu ini adalah orang yang sangat sakti mandraguna.
Pasti saudaraku Rangga Buana akan mengangkatmu sebagai penggawa istana.
Kalau saudaraku sudah menjadi raja di kerajaan Pajajaran.
Tidak akan ada orang sembarangan menjadi raja Pajajaran.
Kamu tidak tahu siapa aku.
Aku adalah Rangga Buana, turunan Prabu Niskalawastu.
Jangan mengaku aku Rangga Buana.
Aku adalah keturunan Prabu Niskalawastu.
Ayahku dilahirkan oleh seorang selir yang bernama Kadas.
Kamu mengenali ayahandaku?
Aku tidak akan percaya begitu saja.
Sebelum aku buktikan sendiri.
Kau benar, cucuku.
Akulah Selir Kendasi.
Mumpung aliran darahnya aku buat terbalik.
Dan dia tidak bisa menggunakan ilmu.
Aliran darahku terbalik.
Baik, Gusti Prabu.
Aku yang melahirkan ayahmu.
Aku
Sejak ayahmu mati terbunuh oleh Siliwangi.
Membawamu yang masih bayi.
Pergi menyelamatkan diri.
Rangga Buana, cucuku.
Aku

setelah alcaman angg crit drama